Pada perpanjangan PPKM level 3 dan 2 di Jawa Bali yang berlangsung hingga 4 Oktober.
Sejumlah pelonggaran kembali diberikan kepada pusat perbelanjaan seperti mal.
Bila sebelumnya hanya mereka yang sudah divaksin berusia di atas 12 tahun saja yang boleh masuk.
Kini anak usia di bawah 12 tahun bisa masuk mal dengan syarat harus didampingi dan diawasi orang tua.
Terus dengan pengawasan atau pendampingan dari orang tuanya.
Dan selain itu, sebelum memasuki area mall, kami pun juga memastikan bahwa orang tua atau pengunjung yang membawa anak tersebut.
Juga harus wajib menunjukkan sertifikat vaksin melalui aplikasi Peduli Lindungi dengan cara scan QR code.
Uji coba aturan ini berlaku di Jakarta, Bandung, Semarang, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan Surabaya.
Meski wahana bermain anak belum beroperasi, orang tua mengaku mengajak anak mereka ke mal dengan alasan tertentu.
Pasti saya sebagai orang tua.
Saya lihat dulu nih untuk area mallnya di mana, dia lebih condong.
Pastinya harus ada aplikasi Peduli Lindungi, itu pasti.
Kedua, prokesnya gimana di dalam, terus ada satgas COVID ya apa gimana.
Kayak gitu, itu sih yang saya lihat kalau anak-anak di bawah 12 tahun untuk bisa masuk ke mall sih seperti itu.
Untuk kapasitas bioskop masih sama, yakni maksimal 50%.
Yang berubah adalah para pengguna aplikasi Peduli Lindungi berkategori.
Hijau dan kuning yang kini dapat masuk ke bioskop.
Kategori hijau adalah mereka yang sudah mendapatkan vaksinasi lengkap.
Sementara kategori kuning adalah baru mendapatkan vaksin dosis pertama.
Pengunjung bioskop menyambut baik adanya pelonggaran ini.
Ya, soalnya kan udah lama nggak buka kan. Cuma sekarang kecewanya kafenya belum buka.
Dengan di jarak duduk seperti ini merasa nyaman atau seperti
Pengelola bioskop mengutamakan pemesanan tiket secara online untuk menghindari adanya kerumunan di area bioskop.
Saat mereka masuk ke dalam, tidak ada lagi antrian yang panjang.
Dan pada saat mereka datang sini, mereka juga tidak perlu mengantri karena saat ini berdasarkan peraturan pemerintah kita belum menyiapkan makanan dan minuman.
Jadi kita lebih menyarankan customer yang akan datang ke sini untuk melakukan pembelian melalui online. Kalau.
Penurunan kasus COVID-19 di tanah air membuat pemerintah memberikan sejumlah pelonggaran.
Namun masyarakat tetap harus waspada dan tidak euforia agar angka COVID-19 tidak sewaktu-waktu kembali melonjak.
Roni Satria, Kuncoro, Jakarta.